Kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar menjaga kesehatan mata saat di rumah saja selama pandemi COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan sudah bergabung kali ini melalui sambungan Zoom dokter spesialis mata, Dr. Melisa Yulita.
Langsung saja kita sapa, selamat sore Dr. Melisa, apa kabar?
Baik, selamat sore Mbak Nisa.
Baik, Dokter Melisa sudah siap ya menjawab pertanyaan warganet?
Yang pertama datang dari Mary Mary.
Dokter, apakah salah satu penyebab mata kering ini karena sering memandang gadget?
Bisa, memang betul sekali bahwa salah satu penyebabnya itu bisa disebabkan karena kita banyak melihat gadget.
Jadi setiap kali kita fokus melihat sesuatu ya, sebenarnya nggak cuma gadget, tapi juga kita membaca buku, kita menjahit.
Jadi setiap kita fokus melihat sesuatu, refleks kedip kita secara alami itu berkurang.
Dan hal itu menyebabkan mata kita jadi lebih gampang kering.
Karena sebetulnya dengan kita berkedip itu kita membasahi mata.
Jadi kalau kita fokus terus tidak diselingi dengan istirahat, akan dengan gampang sekali mata kita menjadi kering.
Oke, berarti memang salah satu penyebabnya ternyata kalau terlalu fokus begitu ya, dokter melihat.
Fokus dan lama.
Oke, baik. Nah, kita ke pertanyaan selanjutnya.
Datang dari Laila Lil yang menanyakan, dokter, kadang saat bekerja di depan layar
Monitor PC ini membuat lelah bahkan sampai pusing begitu.
Nah, bagaimana tips agar tidak terjadi hal tersebut?
Sedangkan sehari-hari selalu bekerja di depan layar monitor.
Jadi ada beberapa aturan yang harus dipatuhi.
Yang pertama adalah ikuti aturan 20.
Jadi setiap 20 menit kita bekerja, kita harus stop sebentar melihat objek yang jaraknya 20 kaki.
Atau sekitar 6 meter selama 20 detik.
Dengan demikian kita memberikan istirahat kepada mata kita sejenak.
Mengembalikan refleks kedip kita.
Dan juga sementara istirahat bisa juga kita stretching ya.
Jadi kita bisa melegakan daerah leher, pundak, dan pinggang dari rasa nyeri yang kadang-kadang sering juga dialami oleh pekerja kantoran yang banyak depan komputer.
Selain itu, kita juga menjaga jarak pandang kita dengan monitor.
Jadi sekitar 45 sampai 60 cm itu harusnya jarak pandang yang cukup, yang baik.
Juga menjaga posisi kita duduk dengan tegak, dengan posisi layar itu sedikit di bawah mata kita.
Lalu juga atur kecerahannya, brightness-nya kurang lebih sama dengan sekitar.
Dan penerangan lampu itu juga penerangan yang cukup.
Nah, masih terkait mata lelah nih dok.
Pertanyaan selanjutnya datang dari Enda Enda Mega Esi.
Dokter, mata saya sebenarnya lelah dan kadang sudah mengantuk hebat.
Tapi tetap maksain gadgetan sampai begadang nih dok.
Nah, jam tidur jadi berasa kurang.
Apa itu sudah termasuk kecanduan gadget, dok?
Ya, jadi sinar biru.
Yang berasal dari gadget kita itu berdasarkan penelitian bisa menyebabkan penurunan sekresi melatonin.
Sementara melatonin adalah suatu hormon yang diproduksi dan ini membuat kita mengantuk.
Dengan berkurangnya sekresi melatonin ini menyebabkan kita menjadi lebih terjaga.
Kita susah untuk jatuh tertidur.
Dan akhirnya kita tidur.
Dan akhirnya irama sirkadian kita, jadwal bangun dan tidur kita mundur.
Oke, berarti memang ada sedikit banyak ada pengaruhnya juga begitu ya dok ya?
Ya, jadi ada baiknya kita harus hindari gadget minimal 2 jam sebelum waktunya kita tidur.
Nah, ini berbicara mengenai mata lelah, ini kadang-kadang salah satu cara yang ditempuh adalah memakai obat tetes mata.
Nah, pertanyaan selanjutnya datang dari
Dokter, apakah terlalu sering menggunakan obat tetes mata ini bisa merusak mata, dok?
Sebenarnya tergantung dari jenis obat tetes matanya.
Kalau obat yang digunakan itu tadi tetes matanya adalah pelembab atau air mata buatan.
Itu tidak masalah, dipakai sering-sering juga tidak masalah.
Bahkan dianjurkan apabila dia memang banyak bekerja depan komputer.
Tapi obat mata kan yang beredar di pasaran itu banyak.
Ada yang antibiotik, ada yang anti radang, ada yang obat untuk menurunkan tekanan pada pasien-pasien glaukoma.
Jadi harus dipastikan bahwa memang obat yang digunakan itu sejauh hanya pelembab itu silahkan.
Boleh digunakan banyak, boleh digunakan sering-sering.
Terima kasih dokter spesialis mata Dr. Melisa Yulita sudah bergabung bersama kami di segmen Tanya Dokter hari ini.
Selamat sore, dok.
Nah, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan dengan mention akun Twitter kami di @cnniddaily.
Atau komentari unggahan kami di laman Instagram @cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagar warganet kepo COVID-19.
Kami tunggu pertanyaan Anda.
Dan berikutnya pemirsa, mari kita pantau.